Menjelang Hari Kasih Sayang, sejumlah hotel di Surabaya mulai berlomba menyiapkan menu-menu spesial.
Salah satunya adalah Australian Tenderloin Beef Steak.
Tidak saja dagingnya yang empuk dan lezat, pengunjung juga dapat menikmati suasana romantis bersama pasangan.
Untuk menyambut Hari Kasih Sayang, sebuah hotel di kawasan Tunjungan Surabaya menyiapkan menu istimewa bagi mereka yang merayakannya.
Menu istimewa itu adalah Australian Tenderloin Beef Steak.
Meski daging sapinya cukup tebal, namun teksturnya sangat lembut dan juicy saat digigit.
Tak hanya itu, aroma smoky ditambah.
Siraman saus black pepper membuat penikmatnya dijamin ketagihan.
Untuk membuat Australian beef steak, tidak jauh berbeda dengan steak pada umumnya.
Langkah pertama, panggang atau goreng daging sapi hingga berwarna kecoklatan.
Sambil menunggu matang, buat lemak juicy dengan mencampurkan mentega.
Serta kaldu daging yang ditaburi red bell pepper.
Sementara untuk sausnya, campur mentega, black pepper, dan mushroom hingga menjadi adonan.
Setelah daging matang, siapkan daging dalam dua potongan sama besar.
Setelah itu, sajikan daging yang masih panas bersama keripik kentang dengan siraman saus black pepper.
Australian beef steak pun siap dihidangkan bersama pasangan.

Full banget.
Bagi Anda yang takut kolesterol, tak perlu khawatir.
Karena Australian beef steak dagingnya sudah di oven dan dipanggang terlebih dahulu sehingga rendah lemak.
Nah, bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba menu yang satu ini?